Kita ke Sulawesi Selatan, Polda Sulawesi Selatan gencar melaksanakan program kontraradikalisme untuk meredam paham terorisme.
Program yang dijalankan mulai dari dialog rutin dengan para tokoh agama dan tokoh masyarakat.
Serta pemuda dan mahasiswa, Polda Sulsel juga menggandeng mantan narapidana terorisme yang sudah bertobat.
Dialog dengan para tokoh masyarakat ini digelar Polrestabes Makassar dan dipimpin langsung oleh Kapolres Makassar.
Dan Komandan Dandim 1408 BS.
Acara dialog mengundang elemen masyarakat, mulai dari para ketua RW, ulama, rohaniawan, guru, pimpinan ormas,
Mahasiswa, ibu rumah tangga, sampai siswa sekolah menengah.
Selain mendengarkan dan menyerap aspirasi masyarakat, pihak Polri bersama TNI juga turut mengedukasi warga.
Tentang penguatan nilai Pancasila dan mengedukasi masyarakat agar tidak mudah terpengaruh ajaran terorisme.
Pihak kepolisian juga mengajak masyarakat berperan aktif dengan cepat melapor jika ada yang mencurigakan.
Saya pernah mengumpulkan para rektor, kemudian kita diskusikan masalah Kamtibmas, di dalamnya kita sisipkan masalah radikalisme.
Kemudian kami juga punya program Jumat Keliling. Setiap Jumatan kita berganti-ganti, itu juga kita sampaikan di antaranya adalah masalah-masalah radikalisme.
Polda Sulawesi Selatan juga melibatkan mantan narapidana terorisme untuk menjalankan program kontraradikalisme. Salah satunya Mukhtar Daeng Lau yang kini aktif membantu Polri sejak keluar dari penjara. Mukhtar Daeng Lau adalah narapidana bom Makassar pada tahun 2002. Ia dituduh sebagai aktor utama peledakan bom di sebuah restoran cepat saji pada 5 Desember 2002. Jadi hari ini saya ingin mengatakan bahwa sesungguhnya radikalisme bisa terjadi.
Kalau memang salah penanganannya, dan yang kedua, radikalisme tidak bisa terjadi ketika bagus hubungan antara pemerintah dengan masyarakat.
Artinya komunikasinya yang bagus.
Mukhtar Daenglau mengaku dia sudah menyadari kesalahannya.
Ia kini sadar negara kesatuan Republik Indonesia harus dijaga keutuhannya.
Arief Kurniawan, Makassar.